Warganet ramai-ramai mengenang kuis televisi legendaris berpacu dalam melodi ketika sosok Koeshendratmo Thadia, sang pembawa acara, meninggal dunia.
Sebelum sinetron dan juga ajang pencarian bakat berjamuran di televisi Indonesia, kuis menjadi tayangan yang merajai televisi Indonesia.
Hadiahnya juga nggak main-main bos, miliaran rupiah bisa didapatkan bahkan oleh orang biasa yang terlibat dalam acara kuis di televisi.
Kita nostalgia kali ya. Berikut program kuis terpopuler pada masanya versi Litbang CNN Indonesia kita buka.
Tara, ada 5 program. Yang pertama langsung yang tadi kita lihat. Pastinya adalah Berpacu Dalam Melodi. Nggak mau kebuka? Oke, ini dia.
Berpacu dalam Melodi, episode pertama kali program ini. Kita lihat, dimulai tahun 1988, anak 80-an.
jadi tepatnya tanggal dua puluh desember seribu sembilan ratus delapan puluh delapan
Jadi Kus Hendratmo ini adalah orang pertama atau host pertama dalam program ini.
Bahkan di masa kejayaannya dari tahun 80-an sampai dengan 2005 ada sekitar 1.472 episode.
Nah, kuis berpacu dalam melodi ini dianggap banyak memikat hati masyarakat Indonesia karena secara nggak langsung ya.
Kita nih pemirsa di rumah, mungkin ayah ibu saya juga ikut gitu dengan keseruan peserta di layar.
Caca untuk nebak lagu, lagu-lagu zaman dulu, lagu apa sih gitu ya.
Apalagi waktu duet ada Kus Hendratmo, ada juga Bruri.
Aduh, nostalgia banget ya.
Nah, ini yang kemudian akhirnya banyak di remake dengan beberapa presenter lain seperti ada David Bayu dan juga Arman Maulana.
Sampai dengan saat ini, kesuksesan ini yang membuat banyak orang akhirnya ingat, tidak pernah lupa dengan Berpacu Dalam Melodi.
Berikutnya, kita buka.
Program yang dibawakan oleh Sonny Tulung.
Siapa yang nggak kenal Sonny Tulung pada zamannya ya?
Identik dengan keluarga karena pesertanya ini merupakan dua keluarga berlawanan gitu ya.
Mulai dari kalangan biasa sampai dengan keluarga selebritas.
Mungkin dulu kita yang nggak kenal siapa sih keluarganya Ari Wibowo, tiba-tiba dibawa semua.
Di dalam program Family 100 ini ya.
Nah, ini program ini diadaptasi dari program internasional.
Sebetulnya ada Family Fortunes.
Dan karena sudah sukses di mancanegara, bahkan ini dibuat lebih dari.
Ada 2.700 episode lebih yang dibuat di Indonesia.
Khusus di Indonesia.
Tapi berkat kepopuleran program Family 100 ini, bahkan sebuah stasiun televisi akhirnya membuat program lain.
Dengan konsep yang sama.
Tapi judulnya sama.
Nih ya, mungkin yang Anda suka nonton belakangan yang ini.
Kalau yang dulunya yang Family 100 ini.
Dari Family 100 kita ke Taktik Boom.
Ya, ini dia.
Nah, ini angkatan 90-an.
Pasti familiar ya dengan acara ini.
Ada dua kontestan yang saling beradu.
Dan juga strategi.
Awalnya acara ini dipandu oleh Dede Yusuf.
Sebelum digantikan oleh Charles Bonar Sirait ataupun Ari Untung.
Ada sekitar 327 episode ketika masa itu.
Ini adalah program televisi.
Yang menawarkan hadiah 1 miliar rupiah.
Dan juga mengajak peserta dan penonton di rumah untuk memperkaya ilmu serta wawasan.
Walaupun kadang-kadang kita ikutan deg degan ya.
Kayak kepengen kita yang jawab gitu ya.
Tantowi Yahya berhasil mengantarkan program ini.
Menyabet tiga penghargaan sekaligus.
Ada tahun 2003, 2004 dan juga.
Ada 267 episode ya totalnya.
Yang tidak kalah populer di masanya.
Di tahun 2000-an sejumlah orang.
Ditantang untuk menebak harga dari produk yang ada di pasaran dalam super deal 2 miliar.
Yang menjadi hostnya dan berhasil membawa program ini mendapatkan penghargaan dari Panasonic Awards.
Di tahun 2000.
Kuis Super Deal 2 miliar ini diadopsi dari acara sejenis bertajuk Let's Make a Deal.
Yang sukses di Amerika Serikat.
Dan gak cuma di negara Paman Sam.
Acara ini juga sangat populer di beberapa negara.